Apa kamu ingin Kak Fani kembali trauma?
Aku sekarang senang Kak Fani kembali bahagia.
Dia sudah sembuh.
Tapi yang aku sesalkan adalah.
Kenapa harus Afif yang membuat semua ini?
Aku akan melakukan apa pun untuk melindungi Kak Fani.
Kalau Afif berpikir aku bisa bertekuk lutut di hadapan dia.
Aku senang banget sih kamu telepon.
Iya udah, aku ke sana sekarang ya.
Jangan lupa kamu share location.
Mereka seharusnya lagi bicara sekarang.
Apa yang terjadi sama pertemuan mereka?
Kak Fani mau ke mana?
Ya emang bukan urusan aku, Kak.
Cuman aku mau kasih tau lebih baik kakak di sini aja.
Reno bentar lagi ke sini dan mau ngomong sesuatu sama kakak.
Pas aku udah pulang.
Pasti ada sesuatu yang salah.
Aku harus tanyain sama Tuti.
Kamu tahu nggak kenapa Afif sama Reno?
Kayaknya mereka tuh lagi mau berantem gitu.
Aduh, saya nggak tahu deh, Non.
Kalau soal pertengkaran mereka.
Barusan Bu Fani baru aja pergi.
Bu Bella mau ngelarang.
Tapi Bu Fani tetap aja pergi tuh, Non.
Wah, jangan-jangan ada yang gak beres nih, Non.
Sekarang kamu harus tetap pasang telinga dan pasang mata.
Kamu harus awasin mereka terus, oke?
Ya baik, Non.
Ada.
aku harus cari tau
Sebenarnya mereka.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Cari tahu.
Reno, ini sebenarnya apa yang terjadi sih?
Tadi aku ngeliat Kak Fani teleponan sama Afif.
Terus tiba-tiba Kak Fani pergi.
Bukannya Afif ketemu sama kamu?
Ini semua karena kamu, Bella.
Afif minta aku ceraiin kamu.
Apa yang Afif lakukan?
Kan?
Semua itu cuma pura-pura, tujuan dia bukan Kak Fani, tapi kamu.
Bilang sama aku, kamu terlibat dalam hal ini.
Ngaku, kamu terlibat di semua ini.
Aku nggak tahu apa-apa, kenapa kamu jadi nyalahin aku?
Kalau kamu gak terlibat dalam semua ini.
Ngomong sama dia sekarang.
Viv, kamu kenapa sih?
Aku sangat mencintai kamu.
Kalau begitu, pasti kamu mau menikahkan dengan aku.
Apa nggak terlalu tiba-tiba, Afif?
Aku tahu pasti alasannya tentang keluarga kan.
Iya, aku mencintai kamu, tapi keluarga aku.
Aku tahu kok.
Aku tahu semuanya.
Sebenarnya keluargamu nggak setuju kan? Kamu menikah sama aku.
Karena aku hanya seorang duda dan keluarga kamu ingin memisahkan aku sama kamu, ya kan?
Afif. Enggak. Semua itu nggak benar.
Kamu janji kalau kamu benar-benar mencintai aku dan kamu ingin menikah sama aku dan kamu tidak akan pernah meninggalkan aku.
Aku ngerasa aku wanita paling beruntung saat ini.
Aku gak nyangka kalau kamu seserius ini sama aku.
Aku janji, aku gak akan ninggalin kamu.
Buang jauh-jauh pikiran itu ya.
Aku hanya peduli sama Bella.
Di hatiku hanya ada Bella.
Untuk selamanya, aku melakukan ini semua agar Bella bahagia.
Reno, jadi kamu menuduh aku kalau aku terlibat bersekongkol sama Afif?
Kalau kamu pikir begitu.
Aku akan kasih tahu Kak Feni semuanya.
Jangan lakukan itu.
Setidaknya jangan sekarang.
Kalau Kak Fani sampai tahu siapa Afif, apa tujuan Afif.
Kak Fani akan hancur lagi seperti dulu.

Dia yang meninggal.
Meninggalkan kakak di hari pernikahan.
Aku janji sama kakak, aku akan ngelindungin kakak.
Aku gak akan ngebiarin ini terjadi lagi sama kakak.
Jadi sekarang apa yang kamu inginkan, Bella?
Apa kamu ingin Kak Fani kembali trauma?
Aku sekarang senang Kak Fani kembali bahagia.
Dia sudah sembuh.
Tapi yang aku sesalkan adalah.
Kenapa harus Afif yang membuat semua ini?
Aku akan melakukan apa pun untuk melindungi Kak Fani.
Kalau Afif berpikir aku bisa bertekuk lutut di hadapan dia.
Beritahu dia aku gak pernah kalah.
Beritahu Afif aku bisa melindungi semuanya.
Tapi kenapa kamu malah marah sama aku?
Padahal aku juga gak tahu apa-apa, bukan aku yang melakukan semua ini.
Karena kamu gak pernah menjadi milikku seutuhnya, Bella.
aku punya bella
Aku sudah berusaha menerima kamu sebagai suamiku.
Tapi semua ini membutuh waktu.
Tapi satu yang aku bisa janjikan ke kamu.
Aku gak akan menyerah karena ini.
Sekali lagi aku ingin mengingatkan sama kamu.
Aku ini hanya seorang duda.
Dan bisa saja kan itu dijadikan alasan sama keluarga kamu untuk memisahkan kita.
Apa kamu tidak akan menyesal?
Afif, kamu udah pernah ngomong hal itu.
Aku punya masa lalu, Fani.
Itu adalah hal yang tidak baik dalam hidup aku.
Aku gak mau denger.
Aku gak peduli sama masa lalu kamu.
Karena aku juga punya masa lalu.
Tapi aku udah move on.
Aku udah lupain semuanya.
Aku cuma peduli sekarang tentang kita.
Masa depan kita.
Jadi kamu sama aku harus lupain kenangan-kenangan kita.
Aku gak akan pernah bisa melupakan masa laluku.
Karena juga aku ada di sini.
Itu karena Bella.